Saya sempat melihat anak saya yang kedua, Askara, itu di angkutan umum di Jakarta.
Cuman pada saat saya mencari, memang sempat kehilangan jejak.
Jadi saya belum bisa menemukan.
Hari ini saya ingin mengumumkan.
Bagi siapa pun, rekan-rekan, dan semua masyarakat.
Di Jakarta.
Saya ingin menyampaikan.
Supaya kalian bisa membantu saya untuk mencari kedua anak saya.
Rena dan Askara.
Yang di mana apabila kalian semua bisa menemukan anak saya.
Saya akan memberikan sebuah imbalan sebesar 10 miliar.
Meskipun cuma bisa memberikan sebuah informasi.
Yang penting informasinya itu valid.
Saya tetap akan memberikan sebuah imbalan.
Yang pantas untuk kalian.
Saya mohon bantuannya.
Semoga dengan salah satu cara ini Askara sama Rena bisa ditemukan.
Aku di mana?
Kenapa aku bisa di rumah?

Askara.

Sini.
kenapa aku malah ada disini
Kenapa badanku nggak bisa gerak?
Kenapa aku jadi kayak gini?
Kenapa aku nggak bisa?
Syukurlah kamu udah sadar.
Ke mana suara aku?
Om ini siapa?
Kenapa papa nggak ada?
Ada yang terasa sakit?
Ada yang terasa sakit?
Ada apa, Pak?
Dokter, ini anak saya kenapa nggak bisa ngomong ya?
Dokter kan bilang.
Kalau dia cuma mengalami kelumpuhan.
Terus ini kenapa?
Tidak ada yang salah dengan pita suaranya.
Putri Bapak mengalami.
Lumpuh, aku lumpuh.
Aku gak mau.
Papa ada di mana?
Papa, tolong aku, Pa.
Iya, kemungkinan saat dia mengalami kecelakaan.
Putri Bapak mengalami shock berat.
Yang menyebabkan dia sulit untuk bicara.
Ada kemungkinan ini masalah psikologis.
Ataupun juga tidak.
Kami akan pelajari lebih lanjut.
Sambil melakukan terapi psikologis, fisioterapi.
Ada kemungkinan juga terapi wicara.
Ya Allah, kenapa aku bisa seperti ini?
Siapa om itu?
Kenapa dokter itu bilang?
Kalau aku anaknya om itu.
Papa di mana ya Allah?
Aku mau bertemu sama papa.
Aku gak mau di sini.
Papa, Papa ada di mana?
Kenapa Papa nggak datang-datang?
Oma, kenapa aku sendiri?
Kenapa gak ada yang datang?

Dokter, pokoknya saya minta lakukan yang terbaik untuk anak saya, dok.
Apa pun itu, Dok.
Baik, Pak. Kami akan berusaha semaksimal mungkin.
Supaya anak Bapak bisa pulih kembali.
bapak bapak enggak ada yang datang ke sini
Capek gue keliling-keliling mulu.
Ya iyalah, udah mah kita tiap hari sana sini nyari.
Masa gak ketemu-ketemu?
Mbak, ayo pergi, Mbak.
Mbak, Mbak keluar.
Mbak. Mbak, Mbak, ayo, ayo, kamu harus pergi.
bapak ayo pergi keluar
Juga ayo, Mbak.
Mas, dagangan jangan diberantakin dong.
Ini anak saya tumben begini, Mbak.
Biasanya nggak begini kok.
Ya udah cepet beresin.
Abizar, kamu kenapa sih dari tadi loh?
Tapi udah saya beresin kok, maafin anak saya.
Lain kali jaga anaknya dong.
Susunya mana, Pak?
Abizar, kamu gak boleh gitu lagi ya.
Eh, ini belum.
Kita ke mana, Bu?
mama mbak harus kemana
Ke mana nih orang?
Gini aja deh, lu berdua ke sana.
Gue ke sini ya.
Hati-hati.
Kamu sekali.
Awas.
Mbak, itu jalan buntu.
Aduh, sekarang.
Sekarang kita harus gimana?
Ah, Mbak, kita sembunyi di
Ke mana tuh orang?
Ayo kita pergi dari sini.
Iya sayang, sebentar ya.
Jangan sekarang dulu, Mbak.
Saya takutnya dia balik lagi. Ini masih belum aman.
Menurut saya, Pak, dengan cara seperti itu.
Semakin besar, Pak, peluang kita untuk menemukan Rena dan Askara.
Apalagi hadiahnya sebesar itu, Pak.
Saya kira atensi masyarakat akan lebih tinggi lagi.
Ya mudah-mudahan ya.
Telepon, Pak.
Anak buah suami saya tahu kontrakan saya.
Terus sekarang saya lagi dikejar-kejar sama orang.
Anak buahnya dia.
Oke, oke. Sekarang cari tempat persembunyian.
Terus share ke saya akan segera ke sana.
Jadi anak buah dari suaminya sudah tahu tentang kontrakan itu, Pak.
Ma, ayo Ma, kita keluar dari sini.
Mbak, kalian tunggu di sini dulu ya, biar aku cek sana dulu sebentar, oke?
Tunggu di sini, tunggu di sini.
Ya, Kayla.
Izinkan dia pulang. Ya, ya.
Anak saya Kayla akan permanen.
Atau bisa pulih lagi seperti.
Sedia kala, Dok. Walaupun kecil, peluang sembuh pasti akan tetap ada. Tentunya kita harus berusaha yang
Terbaik dalam merawatnya dengan melakukan terapi untuk putri Bapak, serta tidak lupa berdoa kepada
Allah Subhanahu wa taala supaya putri Bapak bisa segera sembuh seperti sedia kala. Pulang, aku bisa.
Pulang ke rumah kan? Ya Allah, semoga aku bisa beneran pulang ke rumah. Semua orang pasti
Khawatir sama aku. Tapi kenapa mereka pada gak datang? Aku mau ketemu papa. Atau jangan-jangan.
Papa lagi sibuk cari Dede Askara. Jadi om itu disuruh jagain aku.
Tapi kenapa aku dipanggil Kayla ya? Aneh banget. Ya Allah, apa sebenarnya yang terjadi?
Suster, tolong telepon papaku dong. Suruh papa datang ke sini. Aku nggak mau sendirian. Aku juga.
Gak mau sama om itu. Aku takut. Suster pergi dulu ya. Jangan lupa banyak.
Istirahat. Kamu pasti bisa, Kayla. Nama aku Reina, bukan Kayla. Permisi, Pak. Iya, dokter.
Om sungguh minta maaf.
Om gak nyangka nak kalau semuanya akan jadi kayak gini.
Kenapa Oma ini minta maaf ya?
Kamu sekarang jadi lumpuh dan gak bisa ngomong seperti ini.
Padahal sebenarnya Om ingin sekali tahu siapa kamu.
Siapa nama kamu? Siapa kedua orang tua kamu, nama papa dan mama kamu? Dan juga di
Mana tempat tinggal kamu. Jadi papa nggak tahu kalau aku ada di sini.
Papa. Kalau aku ada di sini, Om. Tolong.
Antar aku ke rumah Pondok Pelita supaya aku bisa bertemu sama papa lagi, Om.
Tante Frozen juga pasti cemas nyariin aku.
Om, aku juga pengen bilang orang-orang.
Kalau kemarin aku lihat Dede Askara, jadi aku kejar dia.
Aku harus kasih tahu papa supaya papa bisa cari Dede.
Meskipun Om gak ngerti kamu mau ngomong apa. Om tahu, nak.
Ada banyak hal yang ingin kamu ceritakan kepada Om.
Mungkin salah satunya tentang keluarga kamu.
Kamu tenang ya.
Om akan ngerawat kamu sampai kamu sembuh.
Sampai kamu pulih lagi.
Dan sampai kamu bisa kembali kepada keluarga kamu.
Kamu jangan takut ya.
Kamu aman kok di sini, kamu akan baik-baik aja.
Om akan ngelakuin segala cara supaya
Bisa pulih seperti dulu lagi.
Jangan takut lagi ya.
Tunggu sebentar ya, Om ambilin dulu ya.
Aku gak kenal sama.
Om ini.

Ini nemenin aku.
Aku. Nak, please jangan nangis.
Ya. Please.
Enak.
dia dan aku pasti bakalan risih
Om angkat telepon dulu, penting soalnya.
Seperti yang sudah saya bilang nih ya.
Kamu gak akan bisa lari ke mana-mana.
Di mana pun kamu sembunyi, saya pasti akan menemukanmu.
Kamu gak bisa pergi begitu aja.
Kecuali saya sudah nggak butuh kamu lagi.
Dan saya sendiri yang akan mengusir kamu.
Membuang kamu ke tempat sampah.
Saya mau keluar.
Kamu jagain dia dan terus awasi dia ya.
Nah, gue pergi dulu ya.
Kamu jangan takut lagi sama Om.
Kamu ngantuk ya? Iya. Ngantuk ya kamu ya?
Lu diem aja dari tadi.
Tadi aja berisik banget kamu di situ. Sekarang diem aja.
Mereka juga nggak ada. Aduh.
Nina, Nina. Aduh. Gue campur urusan orang aja.
Jangan-jangan Nino bantuin dia lagi.
Kabur pasti. Aduh, ada-ada aja sih. Ngapain ini harus ikut campur urusan orang segala? Cari penyakit aja.
Kalau dia kenapa-napa, gue juga yang repot. Gue harus cari Nina. Gue harus bantuin dia.
Jangan sampai istri gue kenapa-napa. Duh, mudah-mudahan aja belum jauh.
Titik Sherlocknya sudah dekat, Pak.
Ya, sebentar lagi kita sampai.
Udah aman. Ayo. Ayo, Mbak.
Aku takut. Akhirnya kita ketemu lagi, Bu. Kalian jangan berani-beraninya ya mendekat ya.
Kalau kalian mendekat, aku akan teriak.
Teriak. Lu teriak aja, gak akan ada denger.
Eh mbak, emang mbak siapanya mereka?
Kalau nggak tahu urusannya, udah jangan ikut campur.
Sampai kapan pun saya nggak akan pernah ikut sama kalian.
Lebih baik kalian pergi.
Kita kan mau bawa ibu tuh dengan baik-baik, Bu.
Ke Pak Permadi.
Kalian denger gak? Pergi.
Pergi kalian, pergi.
Ibu siapa sih, Bu?
Gak usah ikut-ikutan, udah sana.
Udah minggir lu.
Au.
Gak apa-apa. Itu kejar. Kaki lu, Bang. Gak apa.
Mbak, ini kan tanah lapang.
Saya takutnya kita gampang terlihat.
Tapi kita tetap harus lewat sini.
Jadi kita lari sekenceng-kencengnya tanpa noleh kanan kiri ya.
Mas, mereka itu siapa, Mas?
Kamu lihat sendiri kan? Udah ada yang nolong.
Ini Abizar dari tadi nyari-nyariin kamu.
Capean, mending sekarang balik.
Anaknya capek.
Saya dengar suara Askara.
Askara di mana kamu, Nak? Iya.
Apa?
Rekan-rekan dan semua.
Yang di mana apabila kalian semua bisa menemukan anak saya.
Saya akan memberikan sebuah imbalan sebesar 10 miliar.
Semoga dengan adanya sayembara ini dan Al mengadakan konferensi pers sedikit banyak ya.
Semakin banyak orang yang tahu dan bisa membantu pencarian Rena sama Askara ya.
Dan Rena dan Askara bisa segera ditemukan.
Amin. Mudah-mudahan ya, Bu, ya.
Ya, segala cara kita lakukan untuk menemukan mereka dan semoga kita bisa kumpul bersama lagi. Amin.
Kiki berdoa semoga Askara sama Reina di luar sana dijauhkan dari orang jahat, Bu.
Mereka tetap sehat, balik ke rumah masih keadaan utuh.
Lu juga jangan pikiran negatif kayak gitu.
Mereka sehat, cepet pulang.
Ya bukan gitu masalahnya Mbak Mir. Sekarang kan di luaran sana itu banyak orang jahat yang manfaatin anak kecil.
Manfaatin itu Kiki.
Takut, Bu, kalau itu terjadi sama Rena sama Askara, Bu. Kiki.
Jangan berpikiran negatif. Tadi udah diingetin sama Mirna.
Yang penting kita doa terus, kita harus berpikir positif.
Kita harus percaya bahwa Allah itu akan melindungi dua malaikat kecil kita.
Al sama Andin kan orang yang baik.
Semoga Allah menjaga anak-anaknya.
Nah, itu aja udah, kamu jangan bikin macam-macam.
Maaf ini untuk.
Masalah kita pindahan.
Mau dilanjutin buat packing atau gimana, Bu?
Gak usah di, gak usah.
Nggak usah dilanjutin dulu, situasi lagi kayak gini.
Kita juga gak akan pindah dalam waktu dekat.
Kita nggak usah mikirin pindah-pindahan dulu.
Kita konsentrasi untuk pencarian mereka berdua, udah itu aja.
Andai saja saya nggak setuju sama idenya Al untuk pindah ya, mungkin Rena nggak akan hilang.
Saya jadi kepikiran terus apakah gara-gara plan pindah ini Rena jadi.
Ibu jangan gitu, Bu.
Jangan nyalahin diri ibu sendiri.
Kalau yang harus disabarin itu harusnya.
Harusnya saya, Bu.
Karena saya udah lalai jaga Rena.
It's okay, bukan salah siapa-siapa ya, udah kejadian.
Kita berdoa yang terbaik aja buat mereka berdua ya.
Lain kali lu jangan ngomongin masalah pindahan.
Liat noh, gue sedih-sedih gitu.
Kiki gak bermaksud.
Mirna. Iya, udah jangan bahas itu lagi. Hmm? Bentar, Bu.
Sampai jumpa.
terima kasih bu